Lagi-lagi wacana pemindahan ibu kota dari kota Jakarta terus bergulir.
Palangkaraya disebut sebagai kandidat utama ibu kota baru.
Badan Perencanaan Pembangunan Nasional akan menuntaskan kajian pemindahan ibu kota negara tahun ini.
Sehingga pemindahan pusat pemerintahan dapat dimulai pada 2000.
Kajian Badan Perencanaan Pembangunan Nasional atau Bappenas.
Untuk memindahkan ibu kota pemerintahan keluar Jawa akan diselesaikan tahun ini.
Rencananya pemindahan pusat pemerintahan akan dimulai 2000.
Pemilihan luar Jawa karena alasan ketersediaan lahan yang memadai.
Bappenas mengakui harus ada produk hukum yang mengatur pemindahan ibu kota.
Pemerintah akan membahas aturan hukum dengan DPR.
Pokoknya kajian sedang dilakukan, diupayakan selesai sebelum akhir tahun atau akhir tahun ini.
Sehingga tahun 2018 sudah dimulai persiapan.
Persiapan untuk menyusun konsep pusat administrasi pemerintahan baru itu.
Bappenas mengaku rencana pemindahan ibu kota sesuai dengan arahan Presiden Jokowi.
Estimasi biaya akan dikaji, termasuk bantuan pihak swasta.
Kalau itu, kalau seumpama seperti itu malah lega kita.
Iya toh, olahraga.
Idealnya kan ibu kota negara itu kan fokus sebagai.
Kota pemerintahan, pelayanan pemerintahan.
Jakarta itu kan beberapa waktu yang lalu saya katakan sebagai kota segalanya ada.
Kita menjadi kota pemerintahan, kota dagang, kota industri, kota pendidikan, kota wisata, campur jadi satu.
Ya, itu tadi tanggapan dari Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat.
Yang menanggapi santai tentang wacana pemindahan ibu kota begitu dari Jakarta ke Palangkaraya.
Lady, sementara itu Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Terpilih Sandiaga Uno menilai perpindahan ibu kota membutuhkan kajian yang lebih dalam.
Karena wacana ini akan berdampak ke sejumlah aspek yang rentetannya.
Akan berdampak pula terhadap kehidupan masyarakat ibu kota.
Di sela-sela kunjungannya ke Pekan Raya Jakarta,
Sandiaga Uno sempat menyinggung perpindahan ibu kota yang akan berdampak ke sejumlah aspek.
Terutama aspek ekonomi yang terkait langsung dengan UMKM.
Sandi menilai bahwa perpindahan ibu kota membutuhkan kajian khusus.
Yang mampu merinci untung rugi dari wacana.
Ini, Sandi mengaku belum memiliki kajian yang mampu menjawab wacana perpindahan ibu kota ini.
Ini jangan menjadi diskursus yang berkepanjangan dan menyedot energi.
Kita lakukan dengan komprehensif dan pasti kami akan memastikan bahwa.
Apa pun keputusannya nanti, ini merupakan keputusan bersama.
Dan diyakini sebagai keputusan terbaik bagi.